Saat akan melakukan perjalanan mudik tahun ini, ada baiknya kita mempersiapkan diri.
Terutama bagi Anda yang menggunakan kendaraan pribadi.
Anda harus mencari tahu segala informasi tentang arus lalu lintas di jalur mudik.
Agar tidak terjebak dalam kemacetan panjang menuju kampung halaman. Nah,
Namun sebelum saya memberi informasi terkait skema pengaturan lalu lintas,
Kita lihat dulu sebenarnya ada berapa sih jumlah pemudik yang akan melakukan perjalanan tahun ini.
Kita lihat bersama.
Seperti yang disebutkan sebelum-sebelumnya.
Berdasarkan hasil survei Kementerian Perhubungan melalui Badan Kebijakan Transportasi atau BKT,
Jumlah pergerakan masyarakat saat musim mudik Lebaran 2023 diprediksi mencapai 123,8 juta orang.
Jumlah ini meningkat sekitar 45,8% dari tahun sebelumnya yang hanya sekitar 85 juta saja.
ini tahun dua ribu dua puluh dua
Mayoritas masyarakat diprediksi nanti akan menggunakan mobil pribadi.
Persen atau sekitar 27,32 juta orang.
Selanjutnya, masyarakat yang menggunakan sepeda motor ada sekitar 25,13 juta orang atau sekitar 20,3%.
Dilanjutkan dengan moda transportasi bus.
Sekitar 22,70 juta orang yang akan menggunakan moda transportasi bus.
Sementara untuk kereta api antar kota ada sekitar 11,69%.
Atau sekitar 14,47 juta orang yang menggunakan kereta api.
Sedangkan untuk yang menyewa mobil adalah sebesar 7,7% atau sekitar 9,53 juta orang.
Nah, selanjutnya kita akan lihat tujuan mana saja sih.
Survei juga menunjukkan pergerakan masyarakat ini didominasi dari Pulau Jawa, yaitu sebesar 77,3.
Dari total pemudik.
Juta orang atau sekitar 62,3% yang total pemudik yang akan bermudik dari Pulau Jawa ke beberapa daerah tujuan.
Dan tujuan favorit dari total pergerakan masyarakat di mudik Lebaran tahun ini tentunya ke arah timur.
Kita lihat mulai dari Jawa Barat.
Sekitar 20,72 juta orang akan melakukan perjalanan mudik atau sekitar 16.
13,37%.
Pemudik akan melakukan perjalanan ke wilayah Jawa Barat.
Kemudian disusul ke wilayah Jawa Tengah sebesar 32,75 juta.
Dan juga ke wilayah Jawa Timur sebesar 19,87%.
Atau sekitar 24,6 juta orang akan melakukan perjalanan ke wilayah Jawa Timur.
Disusul dengan wilayah Jogja sekitar 5,9 juta orang.
Sementara untuk pemudik yang akan melakukan perjalanan ke kampung halaman di arah Sumatera.
Ada sekitar 18 juta orang.
Selanjutnya kita akan melihat, nah ini dia.
Mengingat Anda bisa membayangkan ketika jutaan pemudik bergerak dalam satu hari di waktu yang bersamaan.
Macetnya akan seperti apa?
Untuk itu agar Anda bisa melakukan perjalanan dengan nyaman dan juga aman.
Terutama bagi yang akan menggunakan fasilitas tol Trans Jawa.
Ada tiga skema manajemen lalu lintas yang diterapkan selama periode mudik Lebaran 2023 ini.
Kita melihat yang pertama adalah dengan sistem satu arah alias one way.
Arus mudik ini berlaku di ruas tol kilometer 72 Cikampek sampai dengan kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung.
Dan ini sudah disepakati oleh Kementerian PUPR, kemudian juga Korlantas, dan juga Kementerian Perhubungan.
Dengan sistem pengaturan lalu lintas jalan selama masa arus mudik dan arus balik angkutan Lebaran ini. Ya.
Satu arah ini diberlakukan dan sistem ini diberlakukan mulai dari tanggal 18 April 2023 pukul 14.00 sampai 24.00 waktu Indonesia Barat.
Kemudian dilanjutkan 19 sampai 21 April dari mulai pukul 8.00 sampai 24.00 waktu Indonesia Barat.
Sementara itu, untuk arus balik.
Nah, ini ada yang berbeda sedikit.
Untuk arus balik terbagi menjadi dua periode.
Periode pertama berlaku mulai hari Senin pada tanggal 24 April 2023 pukul 8.00 waktu setempat di titik yang sama.
Dari kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung ke kilometer 72 Cikampek, arah sebaliknya ya.
Sedangkan untuk arus balik periode kedua.
Ini berlaku dari mulai tanggal 29 April.
2023 pukul 14.00 sampai 24.
Dan kemudian berakhir di tanggal 2 Mei 2023 pukul 8.00 waktu Indonesia Barat.
Sementara itu, kita akan lihat sistem yang berikutnya, yaitu penerapan sistem jalur lajur pasang surut.
Tidal flow atau yang kita kenal dengan istilah contraflow yang berlaku di waktu yang sama dengan one way.
Namun mulai berlakunya ini sedikit berbeda.
Karawang Barat sampai kilometer 72 Cikampek.
Waktu berlakunya pun hampir sama bahkan dengan sistem yang tadi sudah disebutkan sebelumnya, yaitu one way.
Nah, waktu berlakunya sama persis tadi seperti yang saya sebutkan di sistem one way.
Mulai dari arus mudik hingga arus balik di dua periode berikutnya.
Yaitu arus balik periode pertama dari mulai tanggal 24 April sampai 26 April.
Kemudian di periode kedua kita lihat.
Mulai dari 29 April sampai 2 Mei pukul 8.00 waktu Indonesia Barat.
Sementara itu, terakhir, ini juga nih yang akan menjadi banyak pertanyaan.
Sistem ganjil genap yang diberlakukan serentak mulai dari kilometer 47 Karawang Barat sampai dengan kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung.
Dengan ketentuan waktu pengaturan lalu lintas pada arus mudik mulai dari hari Selasa.
April mulai pukul 14.00 sampai dengan pukul 24.00 waktu Indonesia Barat.
Dilanjutkan hari Rabu, kemudian sampai dengan hari Jumat pukul 8 sampai dengan pukul 24.
Begitupun dengan arah sebaliknya.
Nah, ini periode 1 ganjil genap berlaku pada kilometer 14 Kalikangkung hingga kilometer 47 Karawang Barat.
Dan dari situ sedangkan arus balik berikutnya juga sama.
Dari kilometer 72 Cikampek sampai kilometer 47 Karawang Barat.
Kilometer 47 Karawang Barat.
Dan ini juga berlaku dari tanggal 29 April sampai tanggal 2 Mei 2023 pukul 8.00 waktu Indonesia Barat.
Dan tentunya kenyamanan, demi kenyamanan dan juga keamanan selama perjalanan mudik.
Para pemudik diimbau untuk memilih waktu dan rute perjalanan.
Dan sebaiknya hindari perjalanan di waktu puncak arus mudik dan juga arus balik.
Hindari juga perjalanan di waktu-waktu favorit seperti sehabis waktu sahur atau berbuka puasa.
Dan yang paling penting, selalu mengecek waktu dan rute pemberlakuan rekayasa lalu lintas.
Agar perjalanan Anda lebih lancar.